Persija Jakarta optimis dapat meraih poin penuh dalam pertandingan penyisihan grup Piala AFC.
Melawan klub Singapura Tampines Rovers.
Apalagi grafik permainan Persija tengah menanjak setelah menjuarai turnamen Piala Presiden 2016.
Dalam pertandingan Piala AFC melawan Tampines Rovers Rabu malam, Persija akan tampil dengan kekuatan penuh.
Hanya Nofri Setiawan dan Gunawan Dwi Cahyo yang belum bisa dipastikan dapat tampil.
Karena kondisinya yang masih kurang fit.
Setelah kalah dari Johor Darul Takzim di pertandingan pertama Piala AFC,
Kini Persija bertekad untuk meraih poin penuh saat melawan Tampines Rovers.
Gelar juara Piala Presiden yang baru diraih dan kembali tampil di hadapan pendukung sendiri.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno menjadi tambahan motivasi bagi Persija.
Kita sudah kerja keras di latihan. Saya pikir kita sudah siap.
Tapi besok di pertandingan kita harus kerja keras seperti kita kerja lawan Bali.
Kita bisa dapat yang hasil yang 3 poin semua mau di dalam tim.
Kita di sini siap buat pertandingan besok ya.
Dan kita berkeinginan untuk memberikan yang terbaik buat di pertandingan besok dan mengamankan 3 poin.
Sementara itu, Tampines Rovers menganggap partai tandang melawan Persija Jakarta ini sebagai partai yang berat.
Namun pelatih Tampines Rovers Jurgen Rapp telah mempelajari permainan Persija di pertandingan sebelumnya.
Dan siap untuk memberikan perlawanan dan mencoba mencuri poin di Senayan.
Pemain asing Tampines Rovers asal Jepang, Ryutaro Megumi, juga sudah bisa kembali tampil setelah pulih dari cedera.
I'm not so optimistic to say we must win or we.
We should win. We look what we can bring on the pitch, and we won't be.
A good opponent and a tough opponent for Jakarta. And in the end, then we will see what we can reach.
Tergabung di grup H Piala AFC, Persija Jakarta dan Tampines Rovers sama-sama belum mendapatkan poin.
Di pertandingan pertama, Persija kalah 0-3 dari Johor Darul Takzim.
Sementara Tampines Rovers kalah 0-2 dari klub Vietnam Song Lam Nghe An.
Kemenangan saat menjamu Tampines Rovers tentunya menjadi harapan bagi Persija dan para pendukungnya.
Tapi yang menjadi catatan adalah jangan sampai insiden saat final Piala Presiden yang lalu.
Yang mengakibatkan rusaknya sejumlah fasilitas di Stadion Utama GBK kembali terulang.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.